Video ini viral lantaran gaji yang didapat guru ini bukan untuk memenuhi kebutuhannya.
Dengan menggunakan sumber daya yang ada.
Orang tewas, 1.700 orang kehilangan tempat tinggal.
Saran saya, usahain beli di hari terakhir, pas banget Anda mau pulang ke kota Anda.
Mau sampai kapan sih kita manfaatin Kaleb di posisi 4?
Amin. Jangan sampai ada yang positif COVID.
Cuman hanya 29 juta itu cukup apa sih?
Memotivasi seorang Haryanto Arbi.
Private itu 600 ya, 600.
Kami tuh punya mimpi itu Kaleb itu tuh sebagai tempat pelatihan dan usaha penyandang disabilitas di Sulawesi Utara.
Kepentingan negara dan bangsa yang diutamakan, bukan dari kepentingan dari pribadi atau golongan ya, Rama.
Para kiai dan ulama di Jawa Barat.
Tapi setelah sekian lama itu tulang rawannya akan kembali lagi, bahkan lebih menebal lagi gitu.
Tentunya kita tag di tanggal 15.
Bisa bilang seperti itu. Bagian hidup.
Dan saya rasa buat kepada anak-anak saya dan cucu saya.
Dia emang gaya mainnya kayak gitu ya.
Tapi kan memang ditunda ya.
Jadi pada saat masuk ke PPOP itu tidak lagi mengulang dari basic semuanya gitu.
Pada manggilnya kan Bang Bedu, Bang Bedu gitu ya.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman mengenai rencana undang-undang misinformasi pemerintah.
Perawatan luka tanpa tarif ini diakui sangat bermanfaat bagi Made Suparmi.
Dari penolakan-penolakan yang ia dapati,
Itu contoh konkret yang tidak begitu clear.
Tapi dengan operasi dan rehab yang top.
Kampung dolanan ini hadir sebagai upaya untuk menanamkan pendidikan karakter anak melalui permainan tradisional.
Ya hari ini libur dong, berarti latihan dong.
Bahkan orang yang sedentary, yang nggak pernah lari, yang duduk-duduk aja itu justru malah berisiko terjadinya OA di kemudian hari gitu.
Adapun Desa Pujon Kidul menjadi salah satu
Rencana undang-undang misinformasi ke dalam agendanya.
Kalau misalnya ini banyak pemain yang biasanya di level SMA tuh cukup punya.